Buat tunangan sama Mel.
Please lo jangan minta itu dari gue.
Kalau lo cinta sama gue.
Kamu kenapa, Put?
Kali ini aku gak bisa cerita ke ibu.
Karena ini menyangkut perasaan aku ke pangeran.
Kalau aku jujur.
Aku takut ibu malah makin kepikiran dan ibu sakit lagi.
Aku gak mau lihat ibu sakit.
Perasaanku jadi campur aduk, Bu.
Aku sedih karena ibu sakit, tapi.
Aku juga lega karena ibu membaik kondisinya.
Gak ada yang kamu tutupin ke ibu.
Gak usah khawatir, aku baik-baik aja kok.
Ibu juga ngerasa udah baikan.
Jadi mendingan kita pulang.
ibu yakin mau pulang
ibu yakin mau pulang
Yakin mau pulang?
Ibu ngerasa udah kuat sayang.
Pangeran gak berhenti-henti telepon aku.
Pasti lo sedih banget.
Tapi di sini juga gue ngerasa.
Ngerasain yang sama.
Kamu benar gak kenapa-napa, sayang?
Kamu tuh kelihatan sedih.
Aku gak apa-apa, Bu.
Gue udah berkali-kali coba nelfon Putri.
Tapi tetap aja gak diangkat.
Gue juga udah berusaha WhatsApp dia.
Gue udah nyatain perasaan gue ke dia sekali lagi.
Tapi tetap aja gak dibaca.
Kenapa sih, Put?
Gue udah berkali-kali coba nelfon Putri.
Tapi tetap aja gak diangkat.
Gue juga udah berusaha WhatsApp dia.
Gue udah nyatain perasaan gue ke dia sekali lagi.
Tapi tetap aja gak dibaca.
Kenapa sih, Put?
Gue masih gak paham sama ini semua.
Setelah lo nunda-nunda untuk jawab pernyataan cinta dari gue.
Setelah semua masalah yang kita lewatin.
Sampai sekarang akhirnya lo ada di sini.
Setelah gue pikir lo akhirnya akan jawab pernyataan cinta dari gue.
Karena gue tahu meskipun lo gak pernah ngomong.
Perasaan lo ke gue.
Lo pasti ngerasain yang sama kan?
Tapi ini jalan terbaik yang bisa gue ambil.
Yang terbaik dari mana?
Lo tau kan?
Jalan yang terbaik adalah kalau kita sama-sama.
Kita lewatin semua masalah ini bareng bareng.
Dan lo gak bisa minta gue untuk sama Mel.
Sayang.

untuk abang
Bye.
saya selalu menyuri kalau boleh apa
Buat tunangan sama Mel.
Please lo jangan minta itu dari gue.
Harusnya lo bisa nurutin apa yang gue mau.
Lo tunangan sama Mel.